Mama di mana? Where am I?
Di rumah sakit.
Andin di rumah.
Aku bicara sebentar sama dokter.
Andi di depannya.
Bicara di depannya.
Saya permisi dulu.
Bu Rosa tuh sangat tertekan.
Dia baru mengetahui.
Hal-hal yang mencemaskan ini.
Bu Rosa itu terlalu banyak.
Memikirkan hal-hal yang berkaitan dengan masalah ini.
Supaya Bu Rosa tidak larut.
Dalam masalah ini.
Kalau ada apa-apa.
Kabari saya.
Sekarang saya pulang dulu ya.
terima kasih banyak
Kenapa malah jadi seperti ini?
kekalangan saya ini adalah kegagalan saya
Terbukti.
Semuanya. Papa memang.
Menyebabkan mamanya Andin.
Mama ternyata nggak siap.
Ini ya Allah. Saya harus.
Sekarang.
Jangan tinggalin aku ya.
Aku takut mimpi buruk lagi.
Tadi kan udah berdoa.
Gak mungkin mimpi buruk lagi, ya.
Sekarang Rena istirahat.
Ada mama di sini nemenin Rena.
Rena memang punya ikatan yang mendalam sama orang-orang yang dia cintai.
Mas Al pasti lagi nemenin mama di kamarnya.
Mungkin lebih baik aku di sini aja sama Rena.
Apa pun masalah keluarga ini.
Aku mohon izinkan kami untuk melaluinya dengan baik.
Kuatkan kami ya Allah.
Berikanlah saya petunjuk.
Untuk dapat mengambil jalan yang terbaik menurut Engkau, ya Allah.
Saat ini saya lagi di persimpangan.
Pemilik takdir kehidupan saya.
Saya memohon ya Allah.
Berikanlah saya petunjuk.
Jangan biarkan saya melangkah.
Jauh dari apa yang Engkau takdirkan untuk saya, ya Allah.
jangan lupa tersenyum
perbaiki teman saya
jangan lupa titiknya ya allah
jangan lupa tersenyum
hanya dengan perhatian
diskusi ins serumrators
Mikirin keluarga kita.
Mama takut keluarga ini akan hancur.
Karena kesalahan papa kamu di masa lalu.
Gak sanggup mikirinnya, Al.
Udah.
Keluarga kita insya Allah akan baik baik aja.
Ini semua tuh cuman ketakutan mama.
Makanya pikiran itu harus dihilangkan jauh-jauh.
Ucapan itu doa.
Kita harus mendoakan yang baik-baik.
Insya Allah semuanya baik-baik aja kok.
Aku gak akan biarkan itu semua terjadi juga.
Aku nanti cari cara ya untuk hadapi ini semua ya.

Papa takut sekali.
Kejadian ini udah puluhan tahun yang lalu.
Kita gak bisa ngelakuin apa-apa untuk merubah ini semua.
Sampai Andin tahu yang sebenarnya.
Mama takut, Mama gak mau kamu sama Andin.
Semalam dia sampai susah tidur.
Keadaan mama gimana ya?
Mudah-mudahan mama udah baikan.
Apa yang mesti kita lakukan ke Andin?
Kalaupun kita mau kasih tahu yang sebenarnya ke Andin.
Tapi, but how? Gimana caranya?
Andin pasti sedih sekali.
Karena dia nggak bisa ketemu ibunya.
Sejak dia lahir.
Ini semua karena papa.
mama gak sampai hati
Mama juga gak percaya.
Merahasiakannya dari kita semua.
Dan dia malah menguburnya dalam-dalam.
Menguburnya sendiri dalam-dalam. Mama gak sampai hati ke Andin. Ya Allah.
Bagaimana cara saya menghadapi semua ini? Kapan dan bagaimana caranya menjelaskan semuanya ke Andin?
Mama gak sampai hati ke Andin.
Apa dia dengar kita ngomong?
Andin gak tahu.
Dan Andin juga gak marah sama mama.
Udah, gak usah dibahas lagi.
Yang ini ya.
Masalah ini ya udah.
Mas, kamu di dalam.
Gak usah dipikirin.
Begini begini ya.
Nangis terus ya dari kemarin?
Keadaannya nggak boleh begini terus.
Ini sangat gak bagus buat psikisnya mama.
Buka pintunya dong.
Mama depresinya kumat.
Mas Al kenapa sih?
Sejak tadi malam aku ngerasa Mas Al sengaja.
Supaya aku gak deket deket dengan mama.
Ada apa ya?
Untuk sementara ini saya harus menjaga jarak.
Antara kamu dan mama.
Karena mama akan merasa bersalah.
Dan histeris setiap lihat kamu.
Mas Al, Ibu Rosa kenapa?
Suruh siapin mobil.
Saya mau ke rumah sakit.
Sekarang cepetan siapin mobil dalaman.
Semoga ibu gak kenapa-kenapa ya.
Kita ke rumah sakit sejahtera ya. Siap.
Bangun belum yo?
Papa kangen dengar suara kamu, Jess.
Selamat pagi, Om.
Terima kasih ya.
Atas dokter dan suster yang.
Om kirim ke apartemen saya.
Sama-sama, Ren.
Jessy butuh kamu, Ren.
Buat kesepakatan sama Om.
Saya akan bantu Om.
Untuk mendampingi Bella.
Sampai Bella sadar.
Tapi setelah Bella sadar.
Om jangan suruh saya.
Untuk berpura-pura lagi.
Sebagai adik om.
Nanti setelah Bella sadar.
Kamu mau nungguin.
Untuk menyampaikan kamu.
Kamu gak berpikir itu bakalan.
Nyakitin dia secara langsung, Ren.
Bukan itu, Om.
Gak akan pernah benar-benar sembuh.
Kalau dia terus menerus.
Hidup dalam penyangkalan, Om.
Juga harus berhenti.
Palsu buat Bella.
Kalau memang Om.
Pengen Bella sembuh.
Saya selama ini berbohong.
Itu karena kenyataan yang harus dia hadapi.
Itu kenyataan yang sangat menyakitkan.
Itu bukan pengalaman yang menyenangkan, Ren.
Itu pengalaman yang paling mengerikan untuk seorang perempuan.
Kamu tahu itu?
Iya, iya Om, saya tahu.
Membantu Bella untuk menerima masa lalunya, Om.
Menerima kondisinya yang sekarang.
Kita jadi kekuatan buat Bella, Om.
Bukan dengan membohonginya terus.
Jadi Bu Rosa pernah ada sejarah depresi?
Kalau begitu saya akan hubungi psikiater yang praktek di rumah sakit ini.
Untuk menangani Bu Rosa.
Terima kasih.
Sebentar lagi Ibu Rosa akan segera dipindahkan ke ruang pasien ya, Pak. Ya.
Saya masih menunggu jawaban dari Om.
Bagi saya.
berdua sampai jumpa
Saya sekarang adalah Jesse sadar dulu.
Kalau gitu kita deal ya.
Terima kasih, Om.
Apa perlu saya buat?
Kamu gak perlu ragukan janji saya.
Saya izin masuk ya, Om.
Kata-kata saya.
akan menjadi dari
Dok.
Ada keluarga pasien yang minta ketemu dengan dokter.
Ayo suruh masuk deh.
Selamat malam, Dok.
Ada sesuatu yang terjadi sama Bu Rosa?
Ingin sedikit berkonsultasi dengan dokter.
Yang dialami dengan kerabat saya.
Jadi begitu ceritanya, Dok.
Apa yang diceritakan Pak Randy barusan.
Pasien baru saya.
Jadi gimana, dok?
Mana yang lebih baik.
Terus menerus membohongi Bella.
Menceritakan sebenarnya ke Bella.
A benar.
Cara B juga tepat.
Tapi yang jelas,
Membohongi pasien terus-menerus.
Bukan jalan keluar.
Saya akan berusaha.
Dan juga demi Catherine.
Agar jangan ada lagi yang tersakiti.
Permisi.
Saya mau jenguk Jessica.
Pakai jubah sterilnya dulu ya, Pak.
pas dengan ini
Kamu harus sadar.
Kamu masih muda.
Masih panjang kehidupan kamu.
Dan masih banyak banget.
Yang kamu harus lakukan.
Saya juga nungguin kamu.
Yang pernah sangat mencintai kamu.
Saya akan bantu kamu.
Untuk bangkit, Bel.
jangan lupa untuk berlangganan

Aku
untuk memperoleh video ini
jangan lupa untuk berlangganan
dan untuk berlangganan
Doaku.
sampai jumpa lagi
Kirim voice note.
Air mata.
Hai Kat.
Selamat pagi.
Iya, saya tahu.
Angkat telepon saya.
Jadi saya kirim voice note ini buat kamu.
Kalau kamu kemarin datang ke apartemen saya.
Makasih banyak ya, Kat.
Jadi jangan siksa perasaan kamu.
Dengan nyuruh saya bersama sama Bella.
Jangan korbankan lagi.
Untuk hal yang.
Hanya membuat perasaan kita jadi menderita.
Karena saya nggak mau kehilangan kamu.
Jangan rubah.
Jadi jangan paksa saya.
Untuk memilih wanita lain.
untuk memilih wanita lain
Sedangkan perasaan saya.
Aku mencintai kamu.
Mumpung papa mandi, aku harus hubungi Ricky sekarang.
Tante Sarah ngechat.
Ricky, apa Elsa pesan kue untuk papanya?
Benar yang kirim.
Tolong sampaikan ke Elsa ya.
Papanya senang sekali.
Kok mama gak ada ya?
Apa oma baik-baik aja?
Tapi Oma gak ada.
Ke mana, Ma? Kok aku gak diajak?
Ya, Rena kan harus sekolah.
Papa sama Oma perginya lama nggak?
Enggak, Rena pulang sekolah pasti udah balik lagi kok. Ya. Ya udah deh.
Sekarang mandi ya.
Ayo mandi, ntar kita telat ke sekolah.
Yuk, langsung mandi yuk.
Aku mandinya di kamar oma ya.
Oh, mau di sini mandinya?
Ya udah gak apa-apa.
Mas Al dari tadi gak ngabarin aku soal mama.
Ayo kita mandi mau sekolah.
Ini kunci apa?
Cus juga gak tahu.
Aku juga.
Nggak tahu.
Aku tanya mama aja deh.
Ya.
Udah, tapi jangan lama-lama ya.
Ya. Cepetan kan kita mau sekolah.
Aku telepon Mas Al deh, daripada kepikiran terus.
Mama, Mama.
Ini ada kunci, Ma.
Di kamar mandi Oma.
Mama simpan aja biar gak hilang. Aku
Mandi dulu ya. Kunci? Apa ini kunci ruang kerja?
Mas Al.
mama simpan aja biar gak hilang
Ya.
Allah.
Masih ketinggalan di kamar mama lagi.
Aduh, kalau Andin tahu gawat nih.